Seakan-akan dia kenal Papa dan orang ini bilang Papa seharusnya sudah mati. Jangan-jangan memang benar. Dulu Pak Prabu memang kenal dengan bapak ini. Mungkin mereka terlibat suatu masalah besar. Tapi kalau benar, Ihsan. Brengsek. Saya pikir dia sudah berhasil dilenyapkan.
Ternyata masih ada di sini. Dan sekarang penampilannya pun berbeda. Tapi apa hubungannya dia
Bu Leni. Bu Leni bilang dia hanya suaminya.
Tapi saya tahu pasti itu memang Ihsan.
Ada apa, Pak? Bapak ada masalah sama saya? Ternyata kamu bersembunyi ya? Pura-pura mati hanya untuk menghindar dari saya. Saya tidak menyangka. Ternyata kamu cuma seorang pengecut. Saya sembunyi dari Bapak.
tapi saya tahu pasti itu memang ihsan
Apa yang sedang kamu rencanakan? Maaf, Pak, saya benar-benar tidak mengerti maksud. Kamu sudah lupa kamu sedang berurusan sama siapa?
Kenapa tiba-tiba kamu muncul di sini? Kamu seharusnya sudah mati. Sudah mati. Siapa yang membantu kamu?
Kamu membela orang ini?
Iya, karena dia papa saya.
Jadi, dia betul-betul papa kamu.
Om ada masalah apa ya?
Papa nggak kenal sama orang ini.
Tapi orang ini ngeliat Papa seakan-akan dia kenal Papa dan.
Papa seharusnya sudah mati.
Jangan-jangan memang benar.
Dulu Pak Prabu memang kenal dengan bapak ini.
Mungkin mereka terlibat suatu masalah besar.
Tapi kalau benar.
Berarti Pak Prabu pernah nekat menghabisi nyawa bapak ini.
Jadi Om pernah pengen coba bunuh papa saya.
Tentu saja tidak.
Orang yang pernah
Kepadanya karena orang ini sudah mengganggu rumah tangga saya.
Tapi kematiannya sama sekali tidak ada hubungannya dengan saya.
Sudah tidak penting lagi.
Tadi saya sudah bersikap kasar sama Anda.
Saya betul-betul minta maaf ya.
Apakah orang itu memang bukan Ihsan?
Kalau dia Ihsan.
Kenapa Bu Leni dan putranya mau mengaku-ngakui dia sebagai suami dan ayahnya?
Fried chickennya 3.000 yuk.
Lama banget sih. Lelet ngantri dong. Mana sih lo? Buruan ngantri dong.
Bu, naik, Bu. Buruan dong, Bu, naik, Bu.
Saya itu jatuh.
Saya kan buru-buru, saya kan buru-buru.

Barang saya. Ntar dulu, Bang. Keluarin dulu.
Mas.
Pak.
Bu, sabar. Gimana?
Pesawat turun nih.
Dulu ini barang saya. Maka
Awas! Awas!
Minggir! Minggir! Wisnu! Mas! Berhenti, Mas!
Aduh.
Hei, tunggu, tunggu.

No.
Ke mana Mas selama ini, Mas?
Ke mana selama belasan tahun?
Menghilang, nggak pernah muncul.
Apa Mas sudah nggak ingat sama Arman?
Kasihan Arman, Mas.
Selama ini dia nggak tahu sedikit pun tentang Mas Wisnu.
Sama aku nggak apa-apa.
Mau seenaknya nggak apa-apa, terserah, Mas.
Kasihan Arman, Mas. Paling enggak.
Mas kasih perhatian sedikit saja, Mas.
Aduh, Nyonya Malena suruh gue macem-macem lagi.
Sekarang nggak bisa nemenin Non Zahira di kampus.
Aku Mas malah kabur.
Sip.
Wisnu. Bude!
Sini, Man.
Inggris.

Udah.